Sebelumnya Menteri Keuangan Sri Mulyani disebut akan segera membayar kurang bayar iuran penerima bantuan iuran.
Atau PBI BPJS Kesehatan yang sudah naik sejak Agustus lalu.
Uang yang dibayarkan merupakan selisih dari iuran lama terhadap iuran baru periode Agustus hingga Desember 2020.
Dikutip dari cnnindonesia.com, Direktur Utama BPJS Kesehatan Fahmi Idris menyatakan,
Rencananya dana tersebut akan cair pada 22 November mendatang.
Ia menyebut dana tahap pertama Kementerian Keuangan akan menggelontorkan dana sebesar 9,13 triliun rupiah.
Fahmi menambahkan BPJS Kesehatan akan segera mendistribusikan dana tersebut ke rumah sakit ketika cair.
Sementara itu pembayaran iuran PBI tahap 2 akan dilakukan pada pekan depan.
Sehingga totalnya mencapai kurang lebih 13 hingga 14 triliun rupiah.